Warga negara Tiongkok yang terjerat kasus kejahatan dunia maya.
Dideportasi pada Kamis siang.
Sedangkan warga negara Indonesia yang ikut dalam kegiatan kriminal ini.
Masih dalam proses penyelidikan kepolisian.
Orang dari 148 warga Tiongkok.
Yang tertangkap dari penggerebekan di Jakarta, Surabaya, dan Bali ini.
Dipulangkan dengan menggunakan dua pesawat pada pukul 12 dan pukul 2 siang.
Para WNA Tiongkok ini dideportasi dengan menggunakan surat perjalanan pelaksana paspor atau SPLP.
Karena paspor mereka diduga dengan sengaja dibuang untuk mempersulit pemeriksaan.
Sedangkan 5 warga negara Indonesia masih berstatus saksi.
Mereka berperan sebagai sopir, pengurus penginapan, hingga penerjemah.
Kelima WNI ini akan diperiksa lebih lanjut tentang informasi jaringan Tiongkok.
Yang masuk di Indonesia dan indikasi kejahatan lainnya.
Kemudian 5 lagi itu masih.
Masih dalam proses oleh pihak imigrasi karena ditemukan paspor.
Kemudian 5 lagi yang WNI.
Masih kita periksa intensif di Krim Polda Metro Jaya.
Karena WNI ini kami duga mengetahui.
Atau ada peran ketika kegiatan pidana itu berlangsung di Indonesia. Ini abu-abu ya?